Ayah Brigadir Polisi 2 Randi Bagus Hari Sasongko, tersangka
Kasus aborsi kandungan kekasihnya NW akhirnya buka suara terkait kasus yang menjerat putranya. Niryono melayangkan permohonan maaf.
Kepada masyarakat Indonesia dan bela sungkawa atas meninggalnya NW. Di kesempatan tersebut, ia juga membantah informasi di
Media sosial yang menyebut ia adalah anggota DPRD Kabupaten Pasuruan. Ia mengaku berprofesi sebagai tengkulak gabah. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya dan saya turut berbelasungkawa atas meninggalnya calon menantu saya, Novia. Mudah-mudahan Novia diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Polri telah menindak Bribda Randi.
Yakni pemberhentian tidak dengan hormat atau PTDH.
Menurut Kepala Divisi Humas.
Polri, Inspektur Jenderal Polisi Dedi Prasetyo.
Sanksi ini sesuai dengan amanat Kapolri.
Yang tidak akan tebang pilih dalam menindak anggota Polri.
Yang melakukan pelanggaran berat seperti tindak pidana.
Selain pemecatan, Bripda Randi juga akan diproses pidana.
Sesuai dengan pelanggaran yang dilakukannya.
Sebelumnya Bripda Randi telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan kini ditahan di Mapolda Jawa Timur.
Anggota Polres Pasuruan Kabupaten ini disangkakan melanggar kode etik.
Yaitu Perkap nomor 14 tahun 2011.
Dan pasal 348 KUHP.
Pasal tentang aborsi ini memiliki hukuman terberat 5 tahun kurungan.
Rani diduga memaksa NW melakukan aborsi dua kali.
Dalam kurun waktu 2020 hingga 2025.
Kejadian inilah yang diduga kuat membuat NW depresi.
Dan berujung bunuh diri.
Mahasiswa jurusan Pendidikan Bahasa Inggris Universitas Brawijaya ini.
Ditemukan meninggal di dekat pusar ayahnya di Mojokerto pada Kamis 2 Desember lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.